Dibilang mendingan uangnya dipakai untuk beli yang lain.
Untuk beli beras.
Untuk beli lauk pauk.
Masa emak teh gak tersinggung?
Itu kan benar.
Daripada uangnya untuk beli kue nggak dimakan.
Lebih baik uangnya dipakai buat yang lain.
Kamu mah bukannya tersinggung.
Tapi kamu teh mencari.
Kalau misalnya kamu punya adik perempuan.
Adik kamu digangguin sama pacarnya.
Apa yang kamu bikin.
Akemi cari sampai ketemu pacarnya.
Alkemi hajar dia.
Aa Kemet tidak mau ganggu anak orang.
Ya namanya pacar.
Belum tentu dia jodoh kita.
Ini masalah prinsip, R.
Akemi ganggu anak orang.
Aa Kemi punya anak di luar nikah.
Anaknya perempuan.
Tapi Aa Kemet bukan walinya.
Dia bukan binti Kemet.
Kenapa ada di sana waktu Eros digangguin sama preman?
Surat Akemi ER tolak.
Aa pengen dengar alasannya.
Kalau nunggu kesempatan di rumah mah.
ER dikawal terus.
Aa dengar ER mau ke Cihideung.
Ngebut pakai motor.
Lewat jalan pintas.
Sampai di sana.
Tidak ada.
Akhirnya ketemu juga.
Ngomongnya juga gak bertele-tele.
Bukan Aa Kemet yang ngirim preman itu?
Aa Kemi senang lihat Er tersenyum.
Kalau ER kasih tahu.
Kenapa surat Aa Kemet ditolak?
Kemarin teh Eros lagi pusing.
Bang Ucup lagi nemenin Akemet ya.
Eme nemenin Eros.
Abang teh Jakartanya di mana?
Emangnya Jakarta teh pernah pindah, Bang?
Bang Ucup teh kenapa?
Nggak apa-apa, Meme.
Berani-beraninya Kemet gangguin tunangan saya.
Emangnya dia pikir dia siapa?
Saya sikat si Kemet.
Kalau Eros sudah resmi bos lamar.
Urusannya beda, Bos.
Kalau ibunya lapor polisi silahkan.
Kita pasti menang, Bos.
Belum tahu dia berurusan sama siapa.
Udah selesai belum hukuman saya?
Tadi alasannya cuma mau beli sampo.
Kalau kelamaan Eros bisa dicariin.
Eros duluan ya, A.
Gak usah dianterin.
Alkemi pingin nganterin.
Tapi belum saatnya.
Aa mau manggil Yusuf.
Minggu depan ada pasar malam di depan kantor kepala desa.
Orang datang, Neng, dari mana-mana.
Jangan males atuh, Neng.
Sopi mah gak mau ke sana.
Opi gak mau ketemu Akemet.
Si Kemet mah gak ada apa-apanya, sob.
Sopi mau ngelupain Akemet, Mak, Bah.
Jangan sebut-sebut namanya dia di depan Sopi lagi.
Kan yang ngomong kemet duluan si
Ya kan Abah yang
Gak usah ngomongin si Kemet.
Perasaan emak yang lebih banyak sebut-sebut Akemet.
Berapa umurmu sekarang, Mel?
Masa umur anak sendiri aja nggak tahu?
Bapak sih pakai nanya-nanya umur segala.
Emangnya ada apa sih?
Kapan Kemet mau serius?
Kapan Kemet mau memikirkan masa depannya?
Ini lagi Kemet pikirin, Pak.
Jangan dimarahin, Pak.
Ini kan lagi makan.
Bukan dimarahi, Bu.
Disuruh melanjutkan sekolah, Kemet tidak mau.
Kemet mah mau, Pak.
Ibu yang ngebolehin.
Nerusin sekolah teh mesti ke Bandung, ke Jakarta.
Jauh, Pak, anak kita tuh cuma satu.
Nanti kalau di sana ada apa-apa gimana?
Ibu tuanya teh sama siapa?
Sama bapak, Bu.
Sekolah memang penting.
Tapi kalau di sana dia lupa sholat, lupa agama, bagaimana?
Bu, kan Kemetnya juga tidak jadi sekolah ke Bandung.
Jangan marah atuh.
Ibu gak marah sama bapak, tapi ibu cuma ngingetin bapak.
Di mana tersinggungnya?
Dibilang mendingan uangnya teh dipakai untuk beli.
Yang lain.
Untuk beli beras.
Untuk beli lauk pauk.
Masa emak teh gak tersinggung?
Itu kan benar.
Daripada uangnya untuk beli kue nggak dimakan, mubazir.
Lebih baik uangnya dipakai buat yang lain.
Kamu mah bukannya tersinggung.
Tapi kamu teh mencari alasan supaya emak membenci Ajat.
Waktu mereka bilang tenda pakai uang mereka, emak nggak tersinggung?
Mak bener-bener gak ngerti sama kamu, Ros.
Tendanya aja yang besar.
Nah, kalau kita yang harus bayar, kelabakan kita.
Makanya mereka yang bayar.
Mereka menghargai kita.
Mereka nggak mau kita malu di hadapan keluarganya.
Di hadapan tamu-tamunya.
Kamu diangkat derajatnya kok.
Malah tersinggung.
Percuma ngobrol sama emak, gak ada gunanya.
Cara berpikirnya teh terbalik.
Hanya keluarga Ajat yang bisa membatalkan pernikahan ini.
Tapi itu teh mustahil.
tidak ada yang bisa membatalkan pernikahan ini